Rabu siang, Jalan Cicalengka, Majalaya.
Tepatnya di kawasan Ciluluk,
Kecamatan Cikancung, Kabupaten Bandung.
Terendam banjir setinggi 30 hingga 50 cm.
Banjir ini dipicu curah hujan yang tinggi.
Mengguyur wilayah Bandung Raya.
Pada Selasa sore hingga malam kemarin.
Banyak kendaraan terutama sepeda motor mogok.
Saat berupaya menerobos genangan air yang cukup dalam.
Nggak kuat ya.
Banjir dari kapan, Mas?
Kapolsek Cikanjung mengimbau warga.
Terutama pengendara sepeda motor.
Untuk tidak memaksakan menerobos genangan banjir.
Untuk kendaraan besar masih bisa melintas.
Untuk kendaraan R2 diharapkan untuk tidak melalui jalur ini.
Karena ketinggian cukup tinggi.
Sehingga akan mengakibatkan mogok pada kendaraan sepeda motor.
Banjir akibat luapan Sungai Citarum.
Masih merendam pemukiman warga.
Di Kampung Bojong Asih, Desa Dayeuhkolot,
Kecamatan Dayeuhkolot, Kabupaten Bandung pada Rabu siang.
Ketinggian genangan air berkisar 100 hingga 140 cm.
Di titik terdalam yakni RW 0.
Sebanyak 1.300 rumah warga terkena dampak banjir.
Warga pun terpaksa harus menggunakan transportasi perahu kayu.
Atau menerobos genangan banjir yang cukup dalam.
Dengan berjalan kaki untuk bisa keluar masuk dari rumahnya.
Menurut tokoh masyarakat adat Dayeuhkolot,
Banjir sudah merendam sejak Sabtu lalu.
Banjir waktu tanggal 16 kemarin.
Satu kali satu sudah banjir.
Waktu itu dari tanggal 16 itu sekian beberapa hari surut.
Dan hari kemarin banjir kembali naik lagi.
Dan lebih besar dari tanggal 16 seperti itu.
Selain di Dayeuhkolot,
Banjir juga terjadi di 4 kecamatan lainnya.
Yakni Balai Endah, Bojong Soang, Ranca Ekek, dan Cikancung.
Warga hanya bisa berharap agar pemerintah segera menyelesaikan.
Persoalan banjir Kabupaten Bandung.
Yang telah terjadi sejak puluhan tahun lamanya.
Tim Liputan CNN Indonesia.